Kita ke informasi lain, meski masih berusia muda,
Badan Keamanan Laut atau Bakamla mampu menggelar latihan bersama dengan 22 negara asing.
Dan latihan semacam ini juga dibutuhkan untuk meningkatkan kemampuan Bakamla dalam mengamankan perairan Nusantara.
Sebuah kapal yang diduga membawa radioaktif berlayar di perairan Indonesia tanpa izin.
Kapal tersebut kemudian terdeteksi oleh Pusat Komando Badan Keamanan Laut atau Bakamla.
Yang kemudian mengerahkan kapal-kapal penjaga pantai asal Jepang, India, dan Indonesia untuk mengejar.
Tak lama kemudian, kapal berbahaya itu dapat ditemukan dan dikepung kapal penjaga pantai multinasional.
Selanjutnya, diturunkan pasukan untuk mengambil alih kapal tersebut.
Pasukan kemudian menyergap dengan metode mendekati, menduduki, mencari, dan menahan.
Metode ini merupakan standar internasional dalam upaya penegakan hukum di laut.
Usai ditangkap, para ABK kapal berbahaya itu dibawa ke kapal penjaga pantai Jepang.
Di sana mereka dilakukan dekontaminasi untuk membersihkan dari unsur radioaktif.
Seperti inilah simulasi penangkapan kapal ilegal bermuatan radioaktif yang dilakukan oleh Coast Guard Indonesia Bakamla.
Yang bekerja sama dengan Coast Guard.
seperti inilah simulasi penangkapan kapal ilegal bermuatan radioaktif yang dilakukan oleh coast guard indonesia bakamla
Men-sharing informasi sumber daya manusia dan teknologi di negara-negara Asia.
Bagi Indonesia, latihan bersama seperti ini penting untuk mengejar ketertinggalan.
Hal ini mengingat usia Korps Penjaga Pantai Indonesia masih terbilang muda dibanding negara lain.
Kita perlu kerjasama dengan mereka dan mereka banyak sekali memberikan bantuan-bantuan.
Untuk peningkatan capacity building dan juga pertukaran-pertukaran daripada personil yang dilatih di Coast Guard mereka.
Bakamla sendiri berencana meningkatkan kemampuan dan juga perlengkapannya.
Seharusnya Bakamla memiliki minimal 15 kapal patroli, namun kini baru ada 6 yang beroperasi.
Mengingat perairan Indonesia yang luas, Bakamla yang kuat sudah merupakan keharusan.
Gloria Angelin, Kepulauan Seribu.